Semuanya. Ya kan, War? Iya deh, selamat ya. Kalian berdua kan bentar lagi mau tunangan. Jadi gua ada hadiah untuk Mawar.
Kalung? Jadi kalung ini lu simpen buat Mawar?
Jangan tersinggung dulu, Yoga.
Memang dulu gue beli kalung ini untuk Mawar waktu gue masih suka sama dia.
Tapi walaupun sekarang dia bakal jadi istri lo, gue rasa nggak ada salahnya kalau gue tetap kasih ini sebagai hadiah untuk Mawar.
Kak Doni apa-apaan sih? Kenapa Kak Doni nggak kasih Kakak Ara aja?
Enggak, ini memang buat kamu, Mawar. Aku kan bisa beliin lagi buat Ara nanti.